Baru hari pertama kerja, kalian berdua ini udah bikin masalah aja.
Pak, tapi kan saya nggak salah. Bukan salah saya, Pak.
Ya habisnya mau gimana lagi, Pak? Saya kan nggak sengaja nyenggolnya.
Bapak tahu, saya sedang melakukan tugas saya dengan baik dan benar.
Berdasarkan pengalaman saya di dunia pelayanan ini selama bertahun-tahun.
Saya tuh niat baik, Pak.
Mas dong yang hati-hati, Mas yang nabrak.
Kamu dong yang hati-hati, jalan tuh yang bener pakai mata.
Wah, kebanyakan bercanda sih.

Apa sih?
Dia, Pak, nabrak saya, Pak. Jadi tumpah, Pak, makanannya.
Dia, Pak, saya.
Pasti dia pekerja baru di sini.
Kerjanya nggak becus, Pak. Jalan nggak pakai mata.
Dia yang nabrak, Pak.
Hah, pelayanan macam apa?
enggak pak dia pak yang nabrak pak
Udah, cukup, cukup, cukup, cukup ya.
Pangeran, Putri, ke ruangan saya.
Kamu beresin ini.
aku gak ikut
Beresin semua ya.
Kotor tangan gue, usus goreng.
Gue telepon berkali-kali gak ngangkat-ngangkat nih.
Coba dong kalian telepon.
Aduh, ini lo pikir dari tadi gue ngapain kalau nggak nelfonin pangeran, Mel?
Gue sampai gak konsen ini makan.
Baterai HP gue udah tinggal dikit.
Iya, me too, Mel.
Ya nyambung sih nyambung.
Apa jangan-jangan kita diblok sama pangeran?
Terus nadanya cuma sekali gitu kan?
Fix lah itu, di blok kita.
Lo yakin kita bertiga di blok?
Sumpah sih udah keterlaluan banget kalau sampai pangeran ngeblok kita bertiga.
Lu ya kebiasaan.
Acting aja lo gak bener.
Ini gimana sih?
Aku udah nunggu lama di kampus, pangeran gak muncul-muncul juga.
Udah tadi aku telepon berkali-kali tetep aja gak diangkat.
Temen-temen aku juga udah nelponin.
Apa jangan-jangan kita di blok lagi, Dad?
Pasti ini semua gara-gara Daddy terlalu tekan Om Alex.
Bikin pangeran ke aku lagi.
Kamu jangan nangis begitu dong.
Mendingan sekarang kamu pulang.
Nanti kamu kecapean ya.
Aku gak akan pulang sebelum aku ketemu sama pangeran.
Aku gak akan tenang deh kalau belum ketemu sama pangerannya.
Nanti Daddy semua yang handle.
Bagian pangeran Daddy semua.
Ngapain di kampus sendiri?
Ya udah aku pulang sekarang.
Daddy bikin pangeran balik ke aku.
Kalau misalnya pangeran gak balik ke aku.
Aku gak bisa tidur sama gak nafsu makan, Dad.
Emang Daddy mau kalau aku jadi kurus krempeng?
Gara-gara aku gak nafsu makan.
Runtuh hidup saya langsung.
Ini semua gara-gara pangeran lagi.
Saya sudah nyuruh orang.
Untuk nyebarin isu.
Kalau perusahaannya Pak Alex.
Pekerja proyeknya itu pada rame banget, Pak Bos.
Soalnya mereka takut.
Good, good, good, good, good.
Kamu urus bagian bawah blusukan.
Saya tidak akan bikin Pak Alex tidur nyenyak.
Sebelum pangeran nemenin Mel.
Matamu jangan jangkrik.
Apa benar perusahaan ini?
Ingin bangkrut, Pak.
Sudah sampai ke telinga.
Para pekerja proyek.
Mereka semua ketakutan, Pak.
Takut di PHK.
Dan tidak dibayar upahnya, Pak.
Maka dari itu.
Mereka semua pada demo, Pak.
Mohon penjelasannya, Pak.
Ini pasti ulah Pak Raymond.
Dia memang sudah menarik.
Hampir semua investasinya.
Aku sama sekali nggak pernah ngomong.
Kalau perusahaan ini akan pailit.
Pasti ada orang Pak Remon.
Yang sengaja menyebarkan isu ini.
Untuk menciptakan huru hara.
Apa yang dilakukan Pak Remon?
Ke perusahaanku ini.
Belum ada apa-apanya.
Kalau sampai aku nggak bisa temuin pangeran.
Pak Remon akan melakukan sesuatu.
Yang lebih buruk lagi.
Kamu di mana, Pangeran?
Nyelamatin perusahaan ini.
Kalau perusahaan ini.
Saat ini ada sedikit masalah kecil.
Dan memang saya ada rencana untuk.
Memberhentikan beberapa karyawan.
Yang dananya akan saya pakai.
Untuk penyelamatan perusahaan.
Aku
Tapi.
Bapak bisa sampaikan ke teman-teman yang lain juga.
Nggak perlu khawatir.
Karena proyek yang di Cikarang.
Itu akan tetap berjalan seperti biasa.
Dan juga upah kalian.
Akan saya bayarkan seperti biasa juga.
Saya lega mendengarnya, Pak.
Sama teman-teman saya, Pak.
Saya terima kasih banyak, Pak.
Meluruskan masalah ini.
Untuk bertemu dengan saya, Pak.
Izin keluar dulu, Pak, ya.
Kalau Pak Alex punya rencana.
Mau melakukan PHK.
Untuk menyelamatkan proyek-proyeknya.
Saya di dunia pelayanan.
Ini selama bertahun.
Saya tuh niat baik, Pak. Mau ngajarin dia gimana caranya melayani customer dengan baik dan benar.
Tapi customer belum selesai order, dia main cabut aja, Pak.
Pas saya mau kejar, ya nggak sengaja deh kesenggol. Akhirnya pecah.
Berarti ini salah kamu, Putri. Kamu belum selesai orderan, kamu tinggal pergi aja.
Kalau kamu nggak bisa kerja yang benar, kamu mendingan nggak usah kerja di sini.
Pak, tapi beneran, Pak. Saya
Tapi wajar sih, Pak. Dia kan pendatang baru di dunia perpelayanan ini.
Beda sama saya, Pak. Saya sudah terbukti, terjamin bertahun-tahun melayani orang dari berbagai macam negara di berbagai restoran.
Tapi Bapak tenang aja. Dengan semua pengalaman yang saya miliki dari seluruh dunia,
Saya akan wariskan ilmu saya ke dia.
Bapak nggak usah khawatir. Saya akan bawa dia ke jalan.
Yakin banget dong, Pak.
Pokoknya Bapak tenang aja. Restoran ini akan harum dan terkenal namanya karena pelayanan yang baik.
Dasar palbis. Ada juga lo kali yang perlu diarahin ke jalan yang benar.
Kok dia jadi kumat lagi sih nyebelinnya?
Awas aja, kalau sampai gue dipecat gara-gara dia.
Oke? Saya percaya sama kamu.
Memang harus percaya dong.

aku mau pergi
saya mau pergi

Gimana pun caranya lo coba menghindar dari gue pastiin.
Itu gak bakalan terjadi, usus goreng.
Gue bakal bikin lo gak bisa jauh-jauh dari gue.
Kalau perlu, lo stuck selamanya bareng sama gue.
Oh, jadi itu niat lo?
Oke, kita lihat aja berapa lama lo bisa bertahan kerja di sini.
Cepat atau lambat, Pak Billy pasti tahu kok kalau lo itu cuma modal ngomong doang.
Tapi sebenarnya lo gak punya pengalaman apa pun.